Hujan dengan intensitas tinggi dan buruknya drainase membuat kawasan Villa Kencana Cikarang, Kabupaten Bekasi terendam banjir setinggi hingga 50 cm.
Banjir di kompleks perumahan murah yang diresmikan Presiden Joko Widodo pada 4 Mei 2017 ini telah berlangsung lebih dari 3 hari.
Puluhan warga korban banjir kini mengungsi di kantor desa setempat.